Permohonan pembuatan paspor baru dan pengajuan penggantian paspor.
Kini bisa dilakukan dari mana saja.
Tidak perlu berlama-lama berada di kantor imigrasi.
Kita hanya perlu mengunggah dokumen-dokumen persyaratan dalam sebuah aplikasi.
Dalam aplikasi M-Paspor, ada beberapa langkah yang harus diisi pemohon.
Langkah awal, Anda harus melengkapi data diri.
Jika Anda akan membuat paspor baru, Anda harus mengisi tujuan pembuatan paspor.
Dan kontak keluarga serta kerabat.
Setelahnya diarahkan mengisi data lainnya dan mengunggah dokumen-dokumen persyaratan.
Sementara jika Anda mengajukan penggantian paspor,
Anda harus menjawab pertanyaan kondisi paspor.
Jawaban ini akan diverifikasi saat sesi wawancara di kantor imigrasi.
Jika tidak sesuai dengan kondisi sebenarnya,
Dan Anda telah menyelesaikan pembayaran sesuai tarif PNBP.
Yang ditentukan, maka pembayaran yang disetorkan pada kas negara tidak dapat dikembalikan.
Dalam memberikan informasi kondisi paspor, kita harus jujur.
Ada beberapa pilihan di sini dan ini berkaitan dengan biaya PNBP.
Serta akan dilakukan verifikasi saat sesi wawancara.
Lokasi pembuatan paspor, tanggal, serta jam kedatangan bisa dipilih dalam aplikasi ini.
Anda pun bisa mengubah jadwal sekali.

Tahap akhir setelah menyelesaikan pembayaran,
Anda tinggal datang ke kantor imigrasi.
Membawa bukti pendaftaran yang telah dicetak.
Untuk melakukan sesi wawancara serta foto dan rekam sidik jari.
Layanan paspor melalui aplikasi M-Paspor.
Selain menyederhanakan waktu layanan,
Juga lebih paperless dan meningkatkan kapasitas produksi.
Kuota pemohon di setiap harinya pun lebih fleksibel.
Kenapa bisa meningkatkan produktivitas?
Karena itu tadi yang pertama sudah paperless.
Untuk melakukan foto dan sidik jari.
Tidak ada lagi tahapan untuk entry data.
Kedua, karena pembayaran di awal.
Tidak ada lagi menunggu pada saat habis foto.
Menunggu untuk pembayaran.
Karena pembayaran sudah dilakukan di awal.
Bagi pemohon, aplikasi ini mempermudah pengurusan paspor.
Namun, pemohon tak mendapat informasi yang cukup di awal.
Tentang apa saja dokumen persyaratan yang harus diunggah.

Kurang lengkap gitu. Jadi mungkin selanjutnya untuk persyaratan-persyaratan apa yang dokumen yang perlu diupload nanti disampaikan juga.
Iya, betul.
Mulai Agustus hingga Desember 2020.
Grafik penerbitan paspor biasa 48 halaman.
Di kantor imigrasi Tanjung Perak terus mengalami tren peningkatan.
Pemohon terbanyak mengurus paspor untuk wisata dan pelaut.
Sementara sisanya untuk keperluan studi.
Umroh, dan pelayanan paspor di luar kantor.
Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.